Presiden Joko Widodo mengabulkan grasi yang diajukan mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Dengan dikabulkannya grasi ini, Antasari lepas dari status bebas bersyarat dan wajib lapor setiap bulannya.
Menurut kuasa hukum Antasari yaitu Bonyamin Saiman, informasi dikabulkannya Grasi Antasari ini.
Ia dapatkan dari Sekretariat Negara pagi ini.
Dan Boyamin sendiri mengaku akan mengecek kebenaran informasi tersebut.
Ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk melihat surat persetujuannya.
Sementara juru bicara Presiden Johan Budi memastikan bahwa keputusan Presiden soal permohonan grasi ini.
Sudah diteken dan juga dikirim ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin 23 Januari lalu.
Menurut Johan, pengabulan grasi yang diajukan mantan ketua KPK itu
Tidak lepas dari adanya pertimbangan Mahkamah Agung yang disampaikan kepada Presiden.
Meski sudah memperoleh status bebas bersyarat pada 10 November 2016 lalu,
Antasari tetap mengajukan grasi.
Antasari berharap bisa melakukan klarifikasi dan mengajukan rehabilitasi.
Bila grasinya dikabulkan.
Dan saat ini kita telah terhubung via sambungan telepon dengan kuasa hukum Antasari Azhar, Boyamin Saiman.
Selamat siang Pak Boyamin. Pak Boyamin, sebenarnya apa arti penting bagi gerasi ini bagi Pak Antasari Azhar, Pak?
Arti pentingnya ketika mengajukan gerasi dengan tegas menyatakan tidak bersalah.
Jadi orang memahami kan gerasi itu kan mohon ampun karena ngaku bersalah.
Pak Antasari secara tegas mengaku tidak bersalah karena dikriminalisasi.
Jadi artinya Presiden menyetujui klaim itu.
Bahwa setidak-tidaknya Presiden mengakui bahwa Pak Antasari juga tidak bersalah.
Terbukti dikabulkan gerasinya kan gitu.
Karena dulu pertentangan waktu ada rapat di Kemenko Polhukam itu.
Saya diajak rapat oleh berbagai pihak di situ.
Juga dipermasalahkan kenapa Antasari mengajukan gerasi tidak mengaku bersalah seperti yang lain-lain gitu kan.
Saya secara tegas kalau disuruh mengaku salah.
Saya akan cabut dan tidak akan mengajukan gerasi.
Karena saya berpedoman tidak ada ketentuan apa pun harus menyatakan bersalah.
Dan saya tegas menyatakan Pak Antasari tidak bersalah dalam permohonannya.
Karena kriminalisasi misalnya terbukti SMS-nya tidak ada, baju korban tidak ada, dan lain sebagainya.
Termasuk peluru peluru yang ternyata lebih banyak, lebih besar, segala macam.
Itu kita sebutkan semua.
Sehingga kalau dengan demikian saya memahami secara politis dan secara administratif pun.
Klaim saya bahwa Pak Antasari tidak bersalah dalam mengajukan gerasi.
Maka diakui Presiden juga bahwa Pak Antasari tidak bersalah.
ini saya ingin mengucapkan
Titik poin yang tertinggi dari sisi ketatanegaraan, Mas.
Dan surat gerasi ini sudah Pak Bonyamin terima dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan?
Ini sudah setengah jam yang lalu saya terima.
Dan nomornya 1/D tahun 2017.
Di situ menyatakan bentuknya dari 18 tahun dikurangi 6 tahun sehingga tinggal 12.
12, Pak Antasari bebas bersyarat kemarin sudah menjalani.
Pak Antasari statusnya sekarang adalah menjadi manusia bebas.
Dan hak-hak yang tadinya terampas itu menjadi melekat.
Seperti hak perdata misalnya mendirikan perusahaan, jadi direktur, jadi komisaris PT.
Hak politik misalnya mencalonkan jadi kepala daerah maupun DPR.
Jadi sekarang Pak Antasari menjadi manusia bebas sebebas-bebasnya seperti kita semua.
Jadi ini ada dua poin tadi yang kemudian saya pada posisi bersama Pak Antasari bersyukur.
Itu kemarin juga hadiah setelah umroh langsung gerasi diterima itu, Mas.
Baik, terima kasih Pak Boyamin Saiman telah bergabung bersama

Dan sampaikan juga selamat pada Pak Antasari Azhar.